Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Karena Victoria punya dua sekarang, Monash dan Deakin, ya kan.
Oh, kamu ke apa namanya, masalahnya finansial ya.
Jelang pelaksanaan Forum G20 di Indonesia pada Oktober mendatang,